Saya akan buat statement, tolong diam dulu sebentar.
Saya terima keputusan hakim dan menghormati semua proses jalannya hukum.
Saya berharap JPU juga begitu ya, dan bisa segera ingkrah.
Dan saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman media ya, yang telah memberikan perhatian selama ini.